Sebelum kasus kicauannya di media sosial disidangkan,
Alfian Tanjung juga sudah divonis 2 tahun penjara.
Pada pertengahan Desember lalu karena terbukti di pengadilan.
Ceramahnya di sebuah masjid di Surabaya sebagai ujaran kebencian.
Alfian Tanjung akhirnya divonis 2 tahun penjara.
Atas kasus ujaran kebencian.
Sebelumnya pada 26 Februari lalu,
Ceramah Alfian di Masjid Mujahidin Surabaya diunggah ke YouTube. Pemukanya sebenarnya otaknya sebenarnya awalnya Jokowi, terus terang aja. Jokowi itu benih-benih sepihaknya masih ada. Itu watak PKI yang
Ceramah tersebut terbukti berisi ujaran kebencian.
Dan ajakan untuk membenci terhadap etnis tertentu.
Alfian dinyatakan melanggar pasal 16.
Junto pasal 4 huruf B angka 2 Undang-Undang Nomor 40 Tahun.
2008.
Tentang penghapusan diskriminasi.
Dan divonis 2 tahun kurungan di.
Vonis tersebut lebih ringan dari tuntutan.
Kuasa hukum Alfian Tanjung menilai banyak kejanggalan dalam proses hukum yang diabaikan oleh hakim.
Di antaranya adalah keputusan Presiden terkait etnis Tionghoa dan barang bukti yang rusak.
Ya banyak kejanggalan itu.
Sekarang kan pelapor itu tidak hadir di tempat dan dia bukan etnis Tionghoa.
Dia hanya menggunakan flash disk.
Seharusnya undang-undang apa yang berlaku?
Kita sudah tekankan bahwa pengeterapan pasal-pasalnya tidak tepat.
Ini bukan pakai IT,
Bahkan flash disknya pun dari awal dibuka di sini waktu itu, ditayangkan di sini dari awal.
Itu sudah tidak terbuka, rusak.
Pasal 6 Undang-Undang IT jelas.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 jelas.
Bahwa barang bukti harus ditampilkan secara utuh.
Dan bisa dipertanggungjawabkan.
Flash disk laporan itu stuck.
Berarti kesimpulannya apa?
Dia tidak boleh ambil dari sumber lain.
Alat buktinya tidak bisa dibuka.
Kok bisa tahu transkrip sepanjang itu?
Padahal itu yang dibacakan itu transkrip omongan-omongan yang bersangkutan pada akhir-akhirnya.
Dari mana dasarnya?
Usai putusan, Alfian Tanjung langsung dibawa polisi dan dimasukkan ke rumah tahanan kelas 1 Medaeng.